Setelah ramai soal pecel lele dengan harga tak wajar,
Yogyakarta kembali ramai diperbincangkan.
Akibat keluhan seorang warga terkait ongkos parkir.
Warga tersebut mengeluhkan biaya parkir mobil.
Di kawasan 0 km Yogyakarta yang dipatok Rp20.000.
Keluhan itu diunggah akun Reska Deska Pisio.
Ke grup Facebook Info Cegatan Jogja.
Reska mengalami kejadian tersebut pada Minggu malam.
Saat parkir di Jalan Kiai Haji Ahmad Dahlan, Yogyakarta.
Terkait hal ini, Wali Kota Yogyakarta Hero Purwadi mengatakan,
Bahwa Dinas Perhubungan telah menemukan oknum tukang parkir tersebut.
Sub sudah menindaklanjuti dan sudah menemukan orangnya.
Satu itu adalah petugas liar, tidak berizin.
Kedua, dia berada di tempat yang memang dilarang untuk parkir.
Artinya ini memang betul-betul orang yang tidak bertanggung jawab.
Untuk saat ini, kasus biaya parkir mahal ini.
Ditangani tim Saber Pungli Polresta.
Tim Liputan, CNN Indonesia.